Di zaman teknologi ini penggunaan gawai tidak bisa dihindari termasuk pada anak-anak.
Namun penggunaan gawai untuk mengakses internet bukannya tanpa resiko.
Banyak konten yang tidak sesuai usia anak-anak dan perlu diwaspadai oleh orang tua.
Menjelang Hari Anak Nasional yang jatuh pada Minggu 23 Juli mendatang,
Berikut tips yang dapat Anda praktikkan untuk melindungi anak dari konten-konten berbahaya tersebut. Perkembangan gawai dan internet menyimpan sisi positif yang dapat membantu anak memperluas wawasan dan melatih kreativitas.
Dari Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia atau APJI memperlihatkan bahwa pengguna internet anak-anak dan remaja menempati posisi 3 terbanyak di Indonesia. Dari 132,7 juta pengguna internet di Indonesia, 24,4 juta di antaranya atau 18,4% adalah usia 10 sampai 24 tahun.
Telepon genggam menjadi perangkat yang paling sering digunakan untuk mengakses internet.
Berbagai cara pun dilakukan agar anak bisa mengurangi ketergantungan terhadap gawai.
Seperti Nana Amriana, ibu dua anak ini mengaku menerapkan peraturan khusus agar anaknya tidak terlalu sering menggunakan gawai.
Nana sengaja tidak memberikan gawai pribadi pada anaknya.
meskipun anak anak seumuran lainnya sudah memimpinnya
Sudah memiliki gawai sendiri.
Nana tetap mengizinkan anaknya untuk meminjam gawai miliknya.
Namun hanya diperbolehkan pada hari Sabtu dan Minggu.
Kalau di rumah kebetulan saya memang ada aturan khusus ya dengan anak itu bagaimana untuk mengatur waktu menggunakan gadget.
Biasanya sih kami menyiasatinya itu dengan memaksimalkan kegiatan secara fisik gitu biasanya itu.
Misalnya kalau di rumah.
Saya lebih banyak melakukan kegiatan-kegiatan yang sebenarnya tidak terlalu apa ya, kesannya sederhana gitu.
Tapi itu sebenarnya hanya untuk menghabiskan waktu gitu.
Dari penelitian tersebut, peran orang tua dalam
Mengintervensi pengaruh.
Anak dan remaja.
Penting. Anak-anak SD, SMP, SMA ini kan rata-rata mereka.
Mereka belum punya uang sendiri ya. Pasti gadget itu diberikan.
Oleh orang tuanya. Sehingga menurut saya.
Kunci dari gimana caranya biar kita.
Tuh cuman dapat aspek.
Gitu ya, tapi aspek negatifnya enggak adalah.
Monitor dan memberikan batasan. Itu kuncinya.
Batasan terhadap apa? Satu, terhadap konten.
Kembali lagi ya, satu terhadap konten, dua terhadap durasi.
Beberapa tips ini dapat menjadi cara para orang tua untuk melindungi anak dari konten negatif yang tersebar bebas di internet atau dari penggunaan gawai yang berlebihan.
Pertama, perhatikan konten yang diakses anak ketika bermain gawai.
Jika konten atau permainan yang dimainkan mengandung unsur kekerasan atau pornografi,
Berikan pengertian pada anak bahwa konten tersebut tidak bagus.
Kedua, berikan batasan jam bermain gawai pada anak.
Ketiga, berikan alternatif aktivitas lain seperti bermain bersama keluarga atau fasilitasi anak melakukan hobinya agar anak lupa bermain gawai.
Memberikan pengertian dan edukasi kepada anak mengenai penggunaan gawai sebaiknya mulai dilakukan sejak usia dini.
Menurut psikolog anak Universitas Padjadjaran Fitri Arianti,
Anak usia 4 tahun hingga 12 tahun menjadi usia yang rentan terhadap efek gawai.
Dengan memberikan edukasi sejak dini, diharapkan anak secara mandiri dapat memfilter konten gawai hingga remaja.
Franky Wijaya, Bandung.